Kamu ngapain sih di sini? Kamu di tempat yang lain apa? Aduh, kamu aja sendiri. Aku ini sempit tahu nggak?
Udah, jangan berisik. Yang duluan siapa? Aku. Aku yang berhak. Sama-sama. Haikal, Sobri. Aduh, dibilang jangan pada berisik nanti ketahuan gimana? Aduh, aduh. Haikal, Trio Bemo.
Udah dah lariannya ya. Udah ya, udah. Aduh, ke mana ya? Mereka pasti di sekitar sini nih. Kalau ke sana nggak mungkin kan?
Ke sana masih gelap tuh. Mereka.
Buntu. Waduh, waduh.
Ditabrak sampai sakit begini. Aduh, aduh.
Aduh, Pasur Kitty, saya minta maaf ya Pasur Kitty. Ini mana namanya sungguh terlalu. Ini bukannya terlalu. Aduh, aduh.

Salam. Ini Pak Srikiti ngapain duduk-duduk?
Jatuh dikata piknik.
Anak-anak, bocah-bocah. No, dia ke sono no. Ini dia yang nabrak saya sampai jatuh.
Astagfirullahaladzim, gara-gara mereka? Iya. Pas banget, kita tangkap yuk bareng yuk.
Aduh, aduh, Ustazah, kalau si Amalia itu ya belajar tidur, mengaji tidur, pokoknya.
Dia itu Princess tidur lah.
Apanya yang sakit? Lehernya. Ya Allah, ya Allah. Iya. Ntar dulu ya, Neng ya. Diem, diem, Neng, diem. Mau lihat dulu ya.
Kok kayaknya tangan Inces yang sebelah sini.
Pegel deh, Pok. Sekalian nggak, Pok, pijit?
Ular kagak bisa diem begitu ya.
Bisa diem.
Kok tangan Ustazah digigit sih?
Kamu itu udah dipijitin positif kok malah minta dipijitin lagi.
Ini udah sembuh, udah enakan?
Udah enakan.
Kamu ngapain sih di sini? Kamu di tempat yang lain apa? Aduh, kamu aja sendiri. Aku.
Sempit tahu nggak? Ya udah aja berisik. Yang duluan siapa? Aku. Aku yang berhak.
Aduh, Haikal, Trio Bemo, udah dah lariannya ya, udah ya, udah.
Udah, aduh, mana ya? Mereka pasti di sekitar sini nih. Kalau ke sana nggak mungkin kan?
Ke sana masih gelap tuh.
Kenapa tadi kalian keluar lagi ngumpet begitu? Ada apa? Hah?
Lukman Lukman kentut.
Gimana gimana? Lukman kentut, Pak Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Lukman pakai kentut lagi.
Inilah ya. Inilah akibat untuk anak-anak nakal seperti kalian. Oh. Ya. Yang menghukum kalian siapa? Teman.
Kalian sendiri dengerin tuh segala Lukman lah, keluarin gas 3 kilo itu kan berarti hukuman ya, sebab Allah itu.
Maha adil, maha melihat, maha mengetahui. Nah, tuh dengerin tuh. Kalau kalian nakal, teman-teman kalian sendiri.
Juga yang hukum kalian. Nah, sekarang tinggal Ustadz Musa yang mulia dasantun sebagai guru kalian.
Sebagai murabi kalian juga akan memberikan hukuman supaya kalian berpikir untuk tidak mengulanginya.
Lagi sekarang kalian baca satu juz, setelah itu baru kalian boleh tidur. Sekarang semuanya langsung.
Bunyinya. Bunyi apaan tuh?
Jebol tuh pertahanan.
Masih banyak nih stoknya, Pak.
Aduh, masih banyak stok.
Ada berangkasnya di perut ya?
Pantesan pada kabur.
Lukman bawa angin, bubar.
Bola pertandingan lagi berlangsung.
Lukman kentut bubar.
Ya, jangan lupa ya. Baca satu juz.
ya boleh betul
Jangan salah loh, ini wangi.
Kok enak sekali si Komar nih.
Mancul, mantap betul.
Betul, bukan Komar.
Kurma. Oke. Mantul. Mantap betul.
Ya udah, Pakde bersihin dulu ya.
Udah pada. Makasih banyak ya.
Mau ke mana Pak De?
Pengen tahu aja.
Mau ke toilet ya? Bau banget, Pak.
Хати ба чор туф.
Waalaikumsalam Pak Srikiti.
Pakde tadi larinya ke.
Ya sudah habis sama anak-anak.
Alhamdulillah rezeki anak soleh.
Ini ada kacang Arab sama kolak.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan, Pak Srikiti, jangan.
Eh, jangan ngapa? Jangan ragu-ragu.
Enak, Pak Srikiti ya.
Biasanya kombinasi ada kopi.
Ada manis-manis, ada asin.
Asin, bagaimana sih?
Apa? Waduh, waduh, waduh, waduh.
Yang mana? Tadi.
Ada air minum.
Ah, ini dia.
Alhamdulillah udah dibersihin.
Makasih ya, Sergei.
Sama-sama. Pade.
Sisa? Iya, pantesan biasa apa aja.
Diminum. Tadi saya minum.
Bener-bener kadang-kadang.
Di mana, Pak De? Bak sampah.